Sebanyak 16.328 orang mendaftarkan diri dalam tes seleksi kompetensi dasar calon pegawai negeri sipil 2021 yang dibuka oleh Pemprov DKI Jakarta.
Sedangkan tes seleksi pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja P3K non-guru diikuti oleh 211 orang peserta.
Di Jakarta Selatan saja, sebanyak 3.500 orang mengikuti tes SKD CPNS pada 4 sampai 9 Oktober 2018.
Tes seleksi CPNS ini dibuka karena kebutuhan sumber daya manusia dalam jajaran formasi Pemprov DKI Jakarta.
Yaitu sebanyak 555 orang, terdiri dari 434 PNS dan P3K non-guru sebanyak 121 orang.
Sedangkan untuk menjaga kerahasiaan dan kebocoran soal, ujian seleksi tahun ini menggunakan sistem Computer Assisted Test atau CAT.
Sudah dari beberapa tahun yang lalu.
Sistem CAT, Computer Assisted Test, itu sudah dari formasi yang tahun-tahun lalu juga sudah menggunakan CAT.
Hanya mungkin kalau saat ini yang membedakan adalah bahwa untuk seleksi formasi 2021 ini ada namanya pindai wajah.
Jadi selain di barcode untuk nomor ujiannya.
Maka si peserta akan dipindai wajah untuk mengantisipasi jangan sampai ada orang lain yang menggantikan untuk ujian atau kita sebut joki.
Gilang Imansyah Lesmana menjadi salah satu yang mencoba peruntungannya menjadi PNS.
Padahal Gilang tengah bekerja sebagai pelatih olahraga di sebuah klinik fisioterapi.
Dengan persiapan matang, ia optimistis bisa melewati tiga jenis tes yang harus dilaluinya.
Yakni tes wawasan.
Kebangsaan.
Dan tes karakteristik pribadi.
Pria 23 tahun ini berharap bisa lolos seleksi dan menembus formasi dalam suku Dinas Pemuda dan Olahraga di Jakarta Timur.
Sebenarnya sih saya cuma lebih ke arah mencoba peruntungan aja ya Mbak ya.
Soalnya kan kalau misalnya saya keterima ya alhamdulillah.
Terus kalau misalnya nggak keterima ya masih ada yang lainnya gitu loh.
Tapi sih saya berharap semoga saya bisa keterima.
Alhamdulillah saya yakin semoga bisa lolos tes ujian yang ini.
Tapi untuk tes tes selanjutnya kita belum tahu karena belum menjalani.
Kebetulan untuk ujian ini persiapan saya sudah cukup matang.
Jadi mudah-mudahan bisa lolos ke tahap.
Gilang dan sebagian besar peserta ujian merasa senang tes SKD CPNS kembali dibuka.
Karena menjadi PNS dinilai sebagai pekerjaan impian yang lebih menjamin masa depan.
Sementara, mendapatkan pekerjaan baru di tengah pandemi masih dianggap mustahil.
Aritonang, Yudhistira Satria, Jakarta.